Pinggang Umi ini jatuh.
Ngapain juga sih masih nungguin Umi Maryam?
Tadi kan masalahnya udah kelar.
Ngapain sih mau diterusin lagi?
Ah, nggak bisa begitu dong.
Ini masalah harga diri.
Enak aja harga diri gua diinjak injak.
Gua kagak terima.
Emang berapa sih harga diri lu, berapa sih, Bang?
Udah dibayarin aja, bayaran malu tau sama tetangga.
Ribut aja melulu.
Eh, Neng, lo tau kagak?
Umi Mariam itu udah ngejelekin abang.
Udah buntelan kentut kaleng rombeng.
Diam deh lo.
Umi Maryam itu tetangga kita.
Malu ribut sama tetangga.
Udah mikir lu otaknya.
Eh, cacing peot.
Lo inget kan?
Sih?
Yang pantas juga.
Lu yang dicerain.
Udah lu buntulan kentut, mulut lu kareng rombeng.
Kagak ada bagus bagus.
Kubur lo hidup-hidup sama dia, Bang.
Bang, udah kubur aja deh.
Mantep dah juga.
Bawel lu pada berantem.
Kagak ada habis-habisnya.
Dua-dua gue ceraiin nih.
Apa?
jangan jangan jangan
Ini orang ini.
Gue kasih tahu ya.
Lu jangan sekali-sekali bertingkah ya.
Gue kasih tahu.
Gua kagak bakal segen-segen buat ngasih pelajaran buat lu atau keluarga lu.
Jangan belagu lu.
Kalau lu bisa dapat suaka politik plus dari Haji Sulam, gua juga bisa.
Dapat suaka politik plus dari Haji Muhyiddin.
Kalau sulam apa?
Ya, Kang Bubur.
Buang deh, tau gak?
Ayah nggak ada maksud apa-apa.
Bang Kardun.
Bang Kardun jangan berani mengancam-ancam keluarga kita deh.
Udah, nggak usah diladenin.
Kita sebagai yang waras, nggak usah ngeladenin.
Lu tuh yang gak waras.
Eh, setan nih anak nih.
dia udah ngancam ngancam kita mi
udah gak usah deladenin
Yang gila lo ya.
udah selesai ya
Umi Maryam ya.
urusan lo sama gue belum sampai sekali
Aduh.
Pok.
Bantuin lu, boy lagi sakit tuh.
Kurang ajar bener adek lo deh, gue disumpahin sakaratul maut.
Aduh, aduh, aduh.
Tahu nih, Cing, kenapa sih kayak gitu ngomongnya?
Lagi istighfar aja keras keras gitu, se RT pada denger.
Pelan aja, Allah tuh maha mendengar dan bijaksana.
Gak usah teriak teriak kali.
Maksud gue teriak, siapa tahu cepet baik gitu.
Udah, Cing, nggak usah banyak omong deh, bantuin Umi. Aduh. Berdiri, Umi. Ayo, Umi. Aduh. Ah, kolokan nih. Cing, yang bener dong bantuinnya. Pegang bener.
Iya.
Bajunya.
pegang bener dong
iya nih pegangin aja
Aduh.
tangan aja dong
Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Pelan. Aduh.
Aduh.
Jalan sendiri masa nggak bisa ke situ.
aduh ya allah
Aduh, Rum, waktu Umi nggak sakit kanker, Umi nggak pernah ngerasain kayak begini sakitnya, Rum.
Iya. Umi sekarang istirahat dulu ya, Mia.
Gue penasaran sama umi lu, teriak-teriak kayak orang kesurupan.
Ya Allah, Cing. Kenapa sih masih aja dibercandain?
Umi itu sekarang lagi sakit ya, mungkin efek karena kankernya kali, Cing.
Serem banget tuh penyakit.
Makanya, Cing, Cing tuh harusnya doain Umi cepet sembuh. Kan kasihan Cing Umi.
Ya lo yang minta, gue kabulin. Kalau dia no, boro-boro, sorry.
Iya lah, Cing. Kita kan saudara.
Nganggap gue koruptor yang kayak diuber-uber KPK.
Ya, nggak usah diambil hati lah, Cing.
Hati kagak jantung gue.
Udah enakan, Mi?
Udah mendingan, Bah.
Tapi Mi, kalau Abah pikir-pikir, sakit kita nih bisa datang ke rezeki.
Kita bisa desak Rumana supaya segera menikah dengan Armadi.
Bilang aja kita pengen punya cucu.
Sebelum kita dipanggil sama yang kuasa.
Ogah, Umi sih kagak mau.
Kalau Abah mau mati duluan, mati aja sono. Umi masih kepengen hidup.
Umi, dengerin dulu Abah, Mi. Itu tadi kan cuma siasat aja.
Gini Mi ya, jadi kita kagak usah lagi bohong sama Rumana.
Sok pura-pura sakit. Nah, sekarang ini kan kita sakit beneran nih.
Dah, kita manfaatin aja deh.
Jadi istilah kate.
Biar sakit kita membawa berkah.
Abah yakin gak apa-apa.
Tapi, Bah, Umi takut ketularan, Bah.
Ntar kalau kita kenapa-napa gimana?
Tahu sendiri kan Umi sekarang sakitnya serius.
Udah Mi, kagak apa-apa deh. Percaya deh sama Abah.
Kan garis besarnya kita gak bohong.
Memang Umi kagak pengen punya cucu?
Iyalah, Mbak, masa nggak kepengen.
Nah, yang kedua, kita kan sakit beneran nih.
Berarti umi setuju kan sama usul Abah?
Ntar dulu ya, Pak ya. Umi pikir-pikir dulu. Iya deh.
Pakai bubur juga.
Mak, ini bubur sumsum bukan bubur ayam.
Rere juga tahu kalau pusatnya bubur ayam itu di sini.
Rere sengaja bawain bubur sumsum, siapa tahu.

Mak.
Maaf ya, Mak, kalau Mak tersinggung.
Gue gak peduli apa kek. Nih, asal lu tahu aja ya.
Nih bubur si Sulam ini udah langganannya udah berpuluh-puluh tahun.
Tahu nggak datang pada kedatang kemari?
Mak, Mak gak boleh gitu sama Rere.
Biar bagaimanapun kita harus hargain perhatiannya Rey.
Tenang aja dia ada maunya.
Harusnya kita terima kasih sama Rere, Mak.
Pagi-pagi udah mau nganterin makanan buat si Robi.
Itu makanan buat siapa tuh, Kak Rere?
Joni minta boleh nggak, Kak?
Palingan kalau ncing makan juga dikit, kagak bakalan habis.
Boleh banget.
Asik. Buat abang lu, bukan buat lo aja. Kagak habis ntar kalau cuma.
Makasih ya, Kak Rere ya.
Ya udah kalau gitu, Mak, Pok, Rere harus ke kantor sekarang.
Kalau ada yang membuat hati Rey gak nyaman.
Nggak apa-apa, Mpok. Makasih ya, Mpok.
Kenapa emak tadi bersikap seperti itu sama aku?
Re, lu kalau kemari kagak usah bawa makanan makanan begitu deh.
Nggak ngerepotin sama sekali kok, Mak.
Ya lantaran ada maunya kan.
Apa Emak tahu kalau aku punya perasaan sama Robi dan
Berharap untuk punya hubungan dengan dia.
Ya Allah, aku gak ingin menjalin hubungan yang ditentang oleh salah satu keluarga orang yang aku cintai.
Tapi aku belum pernah bertemu dengan sosok seperti Robi.
Sulit sekali kalau aku harus menghilangkan perasaan ini.
Aku gak boleh menyerah.
Selagi Robi nggak punya siapa-siapa.
Aku akan berusaha untuk mendekatinya.
Dan kalau masalah emak.
Aku akan coba pelan-pelan untuk mendekati dia dan untuk bisa mengambil hatinya.
Aku harus memperjuangkan cinta aku.
Ini orang ke mana sih pagi-pagi?
Udah pada ngayap.
Nyari siapa sih lo, Lam?
Emang kita denger apa?
Sulam nyariin Rodia sama emak.
Baru ditinggal sebentar aja kelimpungan.
Kayak pengantin baru aja lo, Lam.
No, Rodia sama mak lo di depan habis nganterin tamu.
Ini pagi-pagi mau ke mana?
Waduh, mau nge-MC.
Malah MC pemakaman.
Lo kan tahu ini hari pertama Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah terapi.
Nah, gue kudu siaga nganterin mereka.
Anjing kalau ke sana jangan nyopet deh.
Kalau ngomong suka tepat lo lam ya.
Yaudah gue siap-siap dulu ya.
Udah anjing siap-siap aja dah, ya.
Roh, roh, roh, roh.
Orang ya laki manggil ngeloyor aja.
Udah kayak kedebong nganyut.
Kenapa itu mukanya ditekuk?
Hah? Ini bang, tadi si Rere kan datang mau nengokin si Robi.
Lu jangan salah paham, Rob.
Gue gak ada apa-apanya sama si Rere.
Si Rere itu anak baik.
Cuma gue itu jangan sampai nih dia salah paham kalau kita sekeluarga ini nyukain dia.
Kalau dia taunya begitu, nah dia makin sering aja ngedesek desek sama si Robi.
Ya, tapi mak seharusnya nggak boleh begitu, Mak.
Mestinya kita kasih kesempatan si Robi untuk ngedapetin yang lain.
Ero, gue nih selama si Rumana sama si Robi masih sendiri-sendiri, jomblo gitu kira-kira.
Gue sih cuma ngehindari aja jangan sampai ada apa-apa di belakang hari.
Siapa tahu mereka masih berjodoh.
Kenapa lu? Lu gak setuju? Hah? Pendapat emak?
Ya bukannya nggak setuju sih, mak.
Cuman kalau sulam mah terserah Robi aja, Pan.
Pok, ayo berangkat dulu ya.
Mau nganter Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah.
Roh, Lam.
Pagi-pagi.
Udah pada berdebat soal jodohnya si Robi.
Kayak udah jelas aja siapa yang jodohnya si Robi.